Seorang perempuan berusia 22 tahun asal desa Sidorejo, Klaten, Jawa Tengah.
Memilih profesi yang tidak biasa dilakukan teman-teman sebayanya.
Perempuan bernama Devi Tawati ini berprofesi sebagai operator ekskavator.
Dan sopir truk pengangkut pasir di lereng Gunung Merapi.
Kepada detik.com, Devita bercerita,
Ia sudah menjalani pekerjaannya ini selama 2 tahun sejak lulus SMA.
Awalnya Devita ingin membantu pekerjaan sang paman untuk mengoperasikan alat berat ini.
Keinginannya pun didukung oleh pihak keluarga.
Devita mengaku sempat merasa takut saat latihan mengoperasikan alat berat untuk kali pertama.
Namun hal ini bisa ia atasi lantaran sejak kecil Devita menyukai hal-hal ekstrim.
Butuh waktu kurang lebih sebulan hingga akhirnya Devita mahir mengoperasikan ekskavator dan truk.
Setiap 3 hari sekali, Devita mengendarai truk untuk mengambil pasir dari lereng Gunung Merapi.
Para pengemudi truk lain pun mengaku salut dengan keahlian Devita sebagai operator alat berat.
Salut banget boy. Seorang cewek mampu mengerjakan apa ini sebagai laki-laki itu.